Dewi masuk rumah sakit.
Yaudah, saya ke sana sekarang.
Tolong jaga sama urusin mama ya.
Sayang, kamu tahu kan?
Ini orang seperti apa?
Aku bisa mendapatkan.
Apa pun yang aku mau dan aku nggak peduli.
Jadi keinget kayak ada yang mau mama sampaikan ke aku.
Dan mama menyebut nama Nisa.
Mama mau ngasih tahu.
Kalau Nisa ada di balik kecelakaan itu.
Ibu bisa jelaskan.
Kebiasaan ibu kalau tidur malam jam berapa?
Anak saya setiap jam 9 malam.
Sudah masuk kamar.
Dan saya selalu menemani anak saya tidur.
Tapi yang suka beres-beres.
Malam-malam ya Dewi.
Asisten rumah tangga saya, Pak.
Kapan Ibu masuk?
Loh, kapan ya, Pak?
Kayaknya udah lama banget deh, Pak. Cuma saya lupa kapannya.
Karena saya punya mobil sendiri, jadi saya jarang naik mobil mama saya.
Tapi biasanya sih asisten rumah tangga saya itu si Dewi yang suka mondar-mandir ke mobil, disuruh mama ambil barang atau masukin barang ke mobil.
Di sini banyak nama Dewi yang Ibu jelaskan.
Tim kami di lapangan menemukan fakta kalau mobilnya Ibu Retno disabotase.
Ada seseorang yang memotong tali remnya dengan alat.
Sebagai anak kandung, tentunya ibu tahu Ibu Retno mempunyai musuh atau pernah bertengkar dengan orang lain?
Dewi, Dewi itu masih dendam sama mama saya.
Karena dia pernah pergi dari rumah.
Tapi itu kemauan dia sendiri, Pak. Kami nggak pernah mengusir Dewi.
Baik, Bu, untuk sementara pemeriksaan Ibu selesai.
Dan kami akan secepatnya mendatangi rumah Ibu Retno untuk mencari alat bukti yang digunakan oleh pelaku.
Ya Allah, sakit sekali perutku.
Kenapa sih, Bi? Masya Allah.
Aduh, kok bisa begini?
Kenapa aku gak bisa lihat kalau Reva segila itu?
Aku lebih gila lagi, lebih tolol lagi bisa nikah sama orang kayak gitu.
Oke, aku ke sana sekarang.
Iya, Pak. Silahkan Bapak geledah rumah kami.
Baik, Bu, kami akan secepatnya ke sana.
Aku harus cepatnya buang tang itu ke tempat yang sangat aman.
Baik, Bu Nisa, pemeriksaan sudah selesai. Ibu sekarang persilahkan bisa pulang.
Baik, Pak. Terima kasih ya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Silahkan dok, di kamar.
Biar saya periksa.
Bibi, kondisi Dewi sudah ngedrop. Ini harus langsung dibawa ke rumah sakit ya.
Iya, Pak Dokter. Ya, oke.
Gimana kalau sampai aku ketahuan?
Nasib aku bagaimana?
Cari gimana nasibnya dia tinggal.
Oh, galak sekali kamu. Kenapa? Kamu lagi berantem sama Bobby? Iya.
Bukan urusan kamu ya.
Oke, tapi yang satu ini pasti urusan kamu, Nisa. Jadi aku minta ketemu sama kamu di kafe biasa.
Aku gak ada waktu, Reva. Lain kali aja.
Nisa, aku minta sekarang ya, karena aku mau kasih kamu berkas-berkas.
Kamu pikir kamu tuh siapa, Reva? Berani nyuruh-nyuruh dan maksa aku.
Iya, kalau kamu nggak mau berarti kamu tinggal pilih. Kamu mau tanda tangan sukarela atau dengan ancaman?
Oh, jadi kamu berani ancam aku, Reva?
Kenapa ya dia berani ngancem aku kayak gitu? Kenapa sih posisi aku makin di ujung tanduk?
Belum urusan polisi, sekarang Reva yang ngancem.
Bu Dewi dibawa ke rumah sakit, Bu, sama Pak Dokter Fahri.
Nggak tahu pulangnya kapan. Kasian Bu Dewi, kelihatan pucat banget mukanya, Bu.
Dewi sakit. Terus siapa yang bakal ngurus aku dan jagain aku?
Nisa akan semakin berkuasa di sini. Dan dia semakin mudah untuk menghancurkan aku.

dia kok bercanggih

Dewi masuk rumah sakit.
Yaudah, saya ke sana sekarang.
Tolong jaga sama urusin mama.